Siapa sangka, pohon Natal mini berwarna merah putih nan indah ini terbuat dari roti croissant.
Pohon Natal dari roti ini terdiri atas 30 roti croissant mini yang dibalut dengan topping lelehan coklat berwarna merah dan putih.
Untuk menambah nuansa kemeriahan, pembuatnya menambahkan taburan sprinkle di atasnya.
Satu pohon Natal mini croissant dijual dengan harga Rp650.000.
Untuk di Indonesia ini kan kurang ya, jadi untuk dibuat sesuatu yang beda itu kurang.
Jadi kita coba membuat sesuatu yang baru, kita melihat dari pohon ya. Jadi pohon itu istilahnya kayak Natal identik dengan cemara.
Jadi kita coba membuat Croissant Tower supaya suasana Natal itu memang benar-benar ada.
Selain pohon Natal dari roti croissant, beragam kue Natal untuk bingkisan juga laris manis diburu pembeli.
Di antaranya pohon Natal dari kue sus, serta Korean cake mini dengan dekorasi lucu bergambar Santa Claus, pohon Natal, serta kotak kado.
Bukan hanya di Surabaya, umat Kristiani di Bekasi, Jawa Barat juga mulai memburu perlengkapan serta pernak-pernik Natal.
Mereka umumnya mencari pohon Natal, lampu, lonceng, bola-bola, serta hiasan Natal lainnya.
Harganya pun bervariasi. Pohon Natal mulai dari
Ukuran 30 cm hingga 3 meter dihargai dari 60.000 hingga jutaan rupiah tergantung ukurannya.
Selain itu, untuk pernak-pernik Natal lainnya dibanderol dari Rp10.000 hingga Rp200.000.
Mempersiapkan ya dekorasi buat malam Natalnya, terus tanggal 25 Natalnya.
Jadi harus ada beberapa yang harus.
Sudah harus disiapkan jauh-jauh hari ini.
Meski saat ini perayaan Natal masih dalam kondisi pandemi.
Pedagang pernak pernik Natal mengaku omset penjualan tahun ini lebih baik.
Ini lebih meriah ya, lebih marak.
Karena masa kita melewati COVID ini perlahan sudah terlewati.
Tuhan semuanya berjalan lancar.
Warga yang ingin membeli pernak pernik Natal.
Disarankan datang ke toko.
Agar bisa memilih langsung barang yang diinginkan.
Namun tentu saja dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.